Saat ini harga cabai rawit mencapai Rp70.000 dan harga sebelumnya berkisar Rp50.000 per kilogramnya.
Tapi 2018 beliau memberikan sedikit sekali pendapat politiknya.